Dua pasangan calon gubernur Jawa Timur Khofifah Indar Parawansa Emil Dardak dan juga Saifullah Yusuf Putih Guntur Soekarno.
Sudah mempersiapkan materi debat publik pemilihan Gubernur Jawa Timur tahap 1 yang akan diselenggarakan pada 10 April.
Pasangan Kofifa Emil akan menyampaikan 9 Nawabakti Satya sebagai program andalan untuk membuat rakyat Jawa Timur sejahtera.
Dalam program ini di antaranya pengentasan kemiskinan dengan peningkatan subsidi anggaran yang mengikuti pendapatan pada APBD provinsi.
Sementara pasangan Saifullah Yusuf Putih Guntur Soekarno akan menyampaikan antara lain pengembalian pendidikan gratis.
Dan pemberian 1 triliun rupiah untuk akselerasi pembangunan dan pengentasan kemiskinan di Madura.
Ke Surabaya, Jawa Timur, sudah ada produser CNN Indonesia, ada Rangga Umara di sana. Rangga, bicara mengenai Pilkada Jawa Timur ya, ini kan menjelang debat publik. Bagaimana kemudian pantauan Anda sejauh ini di Jawa Timur? Seperti apa saat ini tensi politik di Jawa Timur menjelang debat publik?
Dan bagaimana kesiapan dari masing-masing calon ya, meskipun masih beberapa hari lagi ke depan.
Tapi seperti apa kesiapan calon untuk menghadapi debat publik pertama?
Selamat siang, Reinhard. Reinhard, tampaknya kita memang di Jawa Timur ini memang harus bersyukur ya, patut bersyukur.
Kemudian juga tetap terus berharap bahwa suasana yang tenang, kondusif, dan nyaman seperti yang ada saat ini.
Pada saat masa kampanye, jelang debat juga demikian sampai nanti pada saat pencoblosan.
Pada Juni 2018 mendatang ini masih akan tetap berlangsung di Jawa Timur ini.
Tidak ada misalnya sampai sekarang tensi yang panas atau hangat, misalnya seperti pelaporan dari masing-masing tim ses.
Atau tim sukses ataupun adanya informasi yang sifatnya hoax begitu yang merugikan.
Dari salah satu.
Pasangan calon ini akan terus bertahan hingga nanti pada saat pencoblosan 27 Juni mendatang.
Nah, berbicara dengan persiapan apa yang dilakukan para pasangan ini pada saat jelang 5 hari.
Debat publik pertama yang akan dilakukan pada tanggal 10 April mendatang.
Setidaknya yang disampaikan oleh tiap pasangan, tiap tim ses atau tim sukses dari pasangan calon tersebut.
Tiap pasangan ini sudah fokus begitu, terutama untuk membahas materi-materi yang tentunya berkenaan dengan tema yang akan dilakukan.
Pada saat debat publik nanti, yaitu kesejahteraan rakyat.
Ini semua tampaknya memang sudah sering dilakukan, terutama tiap-tiap pasangan ini terus mendengungkan tentang program-program.
Andalan mereka pada setiap kampanye di beberapa daerah.
Pasangan nomor urut 1 misalnya Khofifah Indar Parawansa dan Emil Dardak.
Ini terus mendengungkan tentang 9 program Nawa Satya Bakti yang antara lain mereka mencetuskan akan mengentaskan kemiskinan.
Dan juga mengurangi 26 faktor penyebab kesejahteraan ataupun yang rentan dengan kesejahteraan sosial.
Antara lain adalah meningkatkan subsidi pada pos-pos tertentu yang berkenaan dengan kemiskinan dan kesejahteraan rakyat.
Dan itu nanti akan diambil seiring dengan peningkatan.
Anggaran APBD di provinsi.
Kemudian juga pasangan nomor urut 2 Saifullah Yusuf dan Guntur Soekarno ini juga terus mengemukakan tentang 33 jalan ataupun 33 kerja nyata.
Ini adalah program yang selalu didengungkan pada setiap kampanye mereka.
Setidaknya ada beberapa highlight dari 33 program nyata tersebut yang disampaikan, misalnya seperti pemberian subsidi 1 triliun dalam bentuk program.
Kepada masyarakat Madura.
Yang dinilai ini masih di bawah garis kemiskinan dan rentan masalah kesejahteraannya, Reinhardt.
Baik, Rangga, kalau memang secara umum kondusif ya wilayah di Jawa Timur jelang debat pilkada, debat calon gubernur begitu di Jawa Timur.
Tapi begini Rangga, kalau kita melihat ya hasil rilis lembaga survei beberapa ini menunjukkan elektabilitas yang sangat bersaing.
Antara Gus Ipul dengan Kofifa begitu.
Terakhir Indobarometer memenangkan Gus Ipul dengan terpaut yang sangat tipis dengan Kofifa Indar Parawansa untuk elektabilitasnya.
Kalau dilihat dari peta demografi di Jawa Timur, ada wilayah Are, ada wilayah Mataraman, ada wilayah Tapal Kuda misalnya.
Dari tiga wilayah ini mana yang kemudian menjadi pertarungan paling sengit antara kedua kandidat ini, baik Gus Ipul dan juga Kofifa Indar Parawansa?
Ya, Reinhard, sebenarnya apa yang disampaikan oleh Indobarometer dalam survei terakhirnya beberapa waktu lalu ini selaras dengan apa yang disampaikan.
Setidaknya ada dua survei sebelumnya yang sudah dilakukan, misalnya dari SSC dan kemudian dari Poltracking.
Ini sama-sama juga.
Menempatkan pasangan Gus Ipul atau Saifullah Yusuf dengan Putih Guntur ini unggul sedikit dari pasangan nomor urut 1 Khofifah Indar Parawansa dan Emil Dardak.
6 sampai 8%.
Tidak ada misalnya survei yang bisa menunjukkan.
Nah, dari mana atau ada di wilayah mana kekuatan-kekuatan dari kedua pasangan ini saling bersaing.
Tiga survei setidaknya, survei terakhir yang sudah dilakukan.
Gus Ipul dan Putih Guntur Soekarno ini unggul di kawasan Madura, kemudian di kawasan Tapal Kuda.
Sementara itu Khofifah Indar Parawansa dan Emir Dardak ini unggul atau lebih kuat di kawasan Pantura.
Nah, kawasan Pantura terutama di bagian barat memang merupakan basis dari kelompok Fatayat NU yang kita ketahui adalah salah satu underbow dari NU, kelompok perempuan dari NU yang sangat loyal.
Di mana Kofifa Indar Parawansa sampai sekarang masih menjabat sebagai ketuanya.
Nah, di mana nanti kemudian

Banyak yang mengatakan bahwa wilayah Mataraman dan wilayah Arek.
Wilayah Are ini adalah wilayah Surabaya dan sekitarnya.
Kemudian wilayah Mataraman seperti Ngawi, Magetan, Jombang dan sebagainya. Ini yang akan menjadi pusat dari pertarungan dari kedua calon ini.
Nah, siapa yang kemudian bisa meraih simpati dari kawasan itu kemungkinan besar akan memenangkan pertarungan ini.
Tetapi kita tidak boleh lupa, Reinhardt, bahwa setidaknya dari tiga hasil survei yang sudah ada.
Sekarang juga menyatakan bahwa ada ceruk yang cukup besar.

Sehingga mungkin jika dilakukan pilkada pada hari ini, mungkin yang menang adalah kotak.
Banyak yang mengidentifikasikannya sebagai kelompok-kelompok generasi milenial.
Para pemilih pemula yang mungkin baru nanti bulan Juni nanti akan memilih. Nah,
Dengan para pemilih yang
Yang old, yang tua begitu atau yang umum.
Identifikasinya para pemilih di luar generasi milenial untuk Jawa Timur adalah pemilih yang tradisional.
Yang terikat dengan rasa primordial, yang kemudian memiliki identitas yang sama.
Memiliki keterkaitan dengan politik identitas, yaitu berupa masyarakat santri.
Ataupun dari kalangan pesantren.
Tetapi generasi milenial sebanyak 15 hingga 30% ini adalah masyarakat yang cair.
Pemilih yang tidak memiliki, belum memiliki pilihan lebih rasional, lebih kritis.
Dan ini harus ditangkap begitu, terutama bagi para pasangan calon ini bagaimana untuk memenangkan hati mereka.
Karena dengan selisih kurang lebih 5% saja, siapa pun nanti yang bisa mendapatkan setidaknya 15% hingga 20% suara.
Dari para undecided voters ini sangat berpeluang untuk kemudian bisa memenangkan pertarungan.
Pada Pilgub Jawa Timur.
Dan debat nanti adalah salah satu instrumen penting untuk mereka untuk bisa meraih hati dari para generasi milenial ini.
Karena generasi milenial ini adalah sosok yang kemudian tidak terkait dengan politik identitas.
Dan lebih melihat program program yang nyata, tidak hanya program yang di awang-awang dan sangat kritis.
Sehingga dengan debat publik ini para kontestan, para pasangan calon ini bisa harus lebih leluasa.
Harus lebih teliti lagi dan juga harus bisa lebih menjabarkan program-programnya dengan lebih kuat.
Agar bisa menarik simpati dari para pemilih yang belum memutuskan ini atau swing voters atau undecided voters ini, Reinhardt.
Ini debat juga akan menjadi instrumen penting ya untuk kemudian para pemilih pemula dan juga pemilih rasional.
Ini akan menentukan kepada siapa kemudian mereka memilih calon gubernur untuk Jawa Timur.
Terima kasih Rangga Umara, produser CNN Indonesia.
Dan Trans 7 serta CNN Indonesia akan menjadi penyelenggara debat perdana pemilihan Gubernur.
Jawa Timur pada tanggal 10 April 2018 mendatang.
Salah satu moderator debat nanti adalah Alvito Dinova Gintings, anchor senior CNN Indonesia. Dua pasangan calon beradu strategi untuk menjadi pemimpin pilihan rakyat. Apa saja program yang akan mereka hadirkan untuk memenuhi kesejahteraan masyarakat Jawa Timur? Jangan lewatkan debat publik pertama Pilgub Jawa Timur, Selasa 10 April jam 7 malam.